Keamanan siber mulai menjadi perhatian di Indonesia.
Sepanjang 2017 terjadi 205 juta serangan data di dunia siber.
Perlindungan data pun menjadi hal yang perlu diperhatikan.
Mengingat Indonesia bercita-cita menjadi pusat digital di kawasan Asia Tenggara.
Anda pasti tidak menginginkan hal ini terjadi.
Sistem transportasi kacau, sistem keamanan tak terkendali.
Atau sistem perbankan berantakan akibat kejahatan siber.
Anda mungkin masih ingat dengan serangan malware WannaCry.
Yang menyerang sistem salah satu rumah sakit di Jakarta.
Yang ujung-ujungnya meminta tebusan uang.
Berdasarkan data dari Indonesia Security Incident Response Team,
Indonesia mengalami 205 juta kali serangan di dunia siber.
Serangan ini terjadi pada sistem di perusahaan.
Dan sektor pendidikan.
Jika Indonesia ingin berperan sebagai salah satu pusat digital ekonomi di kawasan Asia Tenggara,
Maka keamanan dunia siber perlu mendapat prioritas di setiap bisnis dan instansi pemerintahan.
Menurut perusahaan perlindungan keamanan data.
Siber, Thales.
Transformasi digital menjadi hal yang tidak bisa ditawar lagi di masa depan.
Perusahaan yang berpusat di Perancis ini baru saja membuka cabang yang kelima di Hong Kong.
As simple as putting in a product and that can just protect all the data.
You would have to know.
What data you're trying to protect and where those
dan di mana data tersebut sebenarnya terkumpul
Against those data. That's why I think the banking and finance sector in Indonesia are trying to address these problems right now. Perhatian terhadap keamanan data di dunia siber.
Jadi semakin penting dari hari ke hari. Semakin cepat perusahaan memahami tentang keamanan siber, maka
Cita-cita Indonesia untuk menjadi pusat digital ekonomi di Asia Tenggara akan segera.